Ada ironi besar yang kini sedang ramai digaduhkan publik terkait implementasi tax amnesty, terutama di media sosial.
Ketika semangat awal kebijakan ini adalah menarik dana sejumlah taipan dan orang-orang kaya lah ya.
Begitu pengemplang pajak dari luar negeri tanpa diikuti pemberian sanksi hukum.
Namun praktiknya kini di lapangan muncul kekhawatiran publik bahwa mereka yang selama ini patuh membayar pajak.
Justru merasa dihantui sebagai obyek hukum teks amnesti.
Tak heran jika banyak yang lantas mempertanyakan di mana azas dan prinsip keadilan.
Kebijakan tax amnesty ini.
Bagaimana pula dengan gugatan sejumlah kalangan yang salah satunya menuding teks amnesti?
Hanyalah legalisasi pencucian uang melalui undang-undang.
Kami akan membahasnya bersama Alvin Lee, Komisioner Ombudsman.
Anggota Komisi 11 DPR RI Muhammad Misbakun dan melalui sambungan telepon.
Hestu Yoga Saksama, Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Humas Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mas.
Yoga, nanti saya akan menghubungi Bapak, tapi kita ngobrol sama yang di studio dulu.
Mas Misbakun sampai sejauh ini happy dengan apa yang sudah menjadi capaian?
Apa yang menjadi praktek di lapangan dari tax amnesty?
Ini bukan persoalan happy dan tidak happy.
Tugas DPR itu adalah melakukan pengawasan.
Wilayah sekarang tax amnesty ini adalah sudah menjadi tanggung jawab pemerintah sepenuhnya.
Karena undang-undangnya sudah disahkan.
Pencapaian memang di luar ekspektasi.
Ekspektasi kita.
Pemerintah sudah menargetkan 165 triliun.
Sampai akhir Agustus baru sekitar 2,2 tadi sampai tanggal 29.
Artinya ada target besar yang memang harus dicapai.
Kita kemarin hari Kamis rapat dengan Menteri Keuangan.
Memang sejak tanggal 1 Juli disetujui undang-undang ini dan disahkan oleh Presiden, ditandatangani oleh Presiden 1 Juli.
Sosialisasi memang gencar dilaksanakan.
Presiden melakukan sosialisasi di beberapa kota besar dan saya ikut di sana.
Kemudian Menteri Keuangan melakukan, Kanwil Kamil melakukan, dan kemudian kantor pelayanan pajak melakukan.
Asosiasi juga melakukan, Kadin melakukan, Apindo melakukan.
Artinya apa? Begitu tax amnesty ini keluar, orang kemudian nanya, ini barang apa ini?
Kemudian rasa ingin tahu itu kan dilakukan kemudian melalui sosialisasi.
Berikutnya orang sudah tahu tax amnesty bentuk barangnya apa, bidangnya apa saja, tarifnya berapa, objeknya apa, subjeknya siapa.
Kemudian jangka waktunya kapan, periode 1 berapa, periode 2 berapa, periode akhir berapa.
Ini semuanya orang muda.
Sekarang kan tinggal melaksanaannya adalah ada help desk, help desk di masing-masing kantor pelayanan pajak. Ini tinggal mereka melakukan pemahaman yang sama.
Sehingga ada pertanyaan yang sama oleh wajib pajak.
Kantor pajak A menjawab A, sama dengan kantor pajak B, kantor pajak C, dan sebagainya seluruh Indonesia.
Ini kan tinggal.
Kemudian kalau kita kemudian isunya mengenai ketidakadilan.
Kemudian isunya kemudian masalah tidak jelas penghasilan.
Karena apa? Tax amnesty ini adalah melaksanakan undang-undang pajak penghasilan, undang-undang PPN dan undang KUP.
Yang menjadi obyeknya adalah KUP dan PPH dan PPN, PPNBM di dalamnya.
Kalau kemudian tidak dijelaskan.
Karena apa? Undang-undang PPh kita sendiri itu tidak pernah menanyakan terminologi penghasilan itu seperti apa.
Terminologi penghasilan karena apa? Produk ini adalah produk derivatif dari undang-undang.
Pelaksanaan PPh PPN seperti apa, baru kemudian ada tax amnestinya seperti sekarang. Lah.
Di PPh-nya jelas, penghasilan itu apa yang dimaksud dengan penghasilan?
Setiap tambahan kemampuan ekonomi.
Setiap tambahan kemampuan. Jadi tidak ditanyakan.
Jadi jangan menanyakannya di
Di undang-undang tax amnesty.
Tanyakan di undang undang PPH.
PPh ini sudah berjalan puluhan tahun.
Terminologi pajak penghasilan seperti itu.
Kalau mau judicial review di situ, judicial review di sananya.
Ujungnya, hulunya dulu.
Ini kan undang-undang derivatif turunannya. Lah.
Kemudian tadi kalau kemudian saya dengan segala hormat saya kepada Bapak Presiden ke-6 Indonesia, Pak SBY.
Menyampaikan mengenai ketidakadilan, kemudian wajib pajak yang patuh dan sebagainya.
Bagaimanapun juga permasalahan tax amnesty adalah sebuah pilihan yang sulit yang diambil oleh pemerintah.
Zamannya Pak SBY juga sudah ada sunset policy.
Dalam kategori yang lebih ringan, soft.
Ada di Undang-Undang KOP dan kemudian ada sunset policy.
Dan sekarang pemerintah membentuk undang-undang sendiri yang secara khusus kemudian berbicara tentang repatriasi, berbicara tentang deklarasi.
Kemudian timbul pertanyaan, kenapa kemudian kok belum bisa menggerakkan? Karena apa?
Orang baru bertanya ini barang apa?
Kemarin kita sudah mengingatkan kepada pemerintah, yaitu Menteri Keuangan dan Direktorat Jenderal Pajak.
Untuk bersiap siap menghadapi term ini.
Karena periode September ini akan banyak orang yang akan melakukan.
Oh, jadi nanti ngumpul di September nih?
September, Desember, dan masih ada Maret.
Jangan-jangan karena orang biasa ngemplang dan biasa main di luar.
Ada tax amnesty ya biarin aja.
Karena begitu dia declare, apa yang biasa dia lakukan tidak bisa dilakukan lagi.
Tidak. Tapi nggak tahu. Saya ke Pak Alvin Lee, komisioner. Bagaimana tanggapan Anda soal tax amnesty sampai sejauh ini?
Ya, dari kami menyoroti dari sisi komunikasi, Mas.
Sosialisasinya. Jadi sejak awal tax amnesty ini kan di apa?
Disajikan kepada publik bahwa target utamanya adalah menarik dana dana.
Repatriasi namanya begitu ya.
Dana-dana apa ya, dana-dana yang di siluman di luar negeri.
Nah, Jumlahnya besar, ratusan triliun, dan juga pada waktu itu Presiden juga sudah menyatakan. Yang jumlahnya banyak itu.
Sudah mengantongi nama namanya dan sebagainya.
Sehingga jelas target itu adalah dari luar negeri.
Nah, permasalahannya sekarang.
Selama proses pembahasan RUU ini, karena pemahaman publik adalah targetnya adalah dana besar yang di luar negeri.
Masyarakat di dalam negeri ini juga, ah saya ini bukan target.
Kemudian 2 bulan setelah berjalan ini sosialisasinya bukan mentarget lagi pengusaha-pengusaha besar, pejabat-pejabat.
Nah, semuanya ini dilakukan sosialisasi.
Dan juga ini pengalaman beberapa orang yang sudah mengikuti sosialisasi lebih dari satu kali.
Mereka malah bingung sendiri, sosialisasi pertama begini, sosialisasi kedua beda lagi.
Ini yang benar yang mana?
Jadi kalau sekarang timbul keresahan di masyarakat, kami dapat memaklumi itu.
Dan kalau memang ada perubahan sasaran dari yang luar negeri ke dalam negeri.
Kami melihat ini sudah menyimpang dari semangat dilahirkannya undang-undang tax amnesty itu. Dan
Kenapa bisa begitu menurut Anda?
Kepepet karena targetnya nggak sampai, jadi yang dekat aja lah kita garap.
Nah, pengalaman ini biasanya ya petugas pajak itu kan kerja berdasarkan target.
Masing-masing KPP.
nah kalau sudah di target tentunya orang yang di target itu yang tergantung

Akan ngejar target yang paling mudah adalah yang sudah dikenal dulu kan.
Baik, Pak Yoga, bagaimana tanggapan Bapak soal ini, Pak?
Apa yang sudah disampaikan oleh Pak Alvin tadi?
Ya, baik. Yang pertama tadi seperti disampaikan Pak Misbakun.
Bahwa tax amnesty ini berlaku untuk semua wajib pajak ya.
Jadi kita bicara bahwa tidak hanya yang besar tetapi yang menengah kecil.
Yang memang wajib pajak punya masalah perpajakan sebelumnya PPh.
Nah, diberikan kesempatan yang sama untuk mendapatkan amnesti.
Dengan cara mengungkap dan membayar uang tebusan.
Nah, tentunya di sini kita berikan perlakuan yang sama.
Tidak mungkin kami hanya fokus kepada yang besar.
Sementara kita mengabaikan yang menengah kecil.
Sehingga mereka tidak memiliki kesempatan untuk mendapatkan amnesti.
Menyelesaikan permasalahan perpajakan sebelumnya.
Di sinilah sosialisasi memang kita kepada seluruh lapisan wajib pajak.
Yang kedua, bahwa terkait dengan target dan yang besar tadi repatriasi aset.
Ini proses masih berjalan.
Artinya bahwa semakin besar aset termasuk kemudian ada di luar negeri.
Mungkin bentuknya juga bermacam-macam kompleksitasnya.
Nah, memang membutuhkan waktu bagi wajib pajak tersebut.
Untuk segera melaksanakan amnesti.
Dari perkembangan yang kami amati dari minggu ke minggu.

Terutama mulai dari minggu kemarin.
Sudah menunjukkan tren yang cukup bagus.
Sampai dengan hari ini sudah ada 17.000 sekian wajib pajak yang mengikuti amnesti.
Jumlah uang tebusannya pun meningkat terus dari waktu ke waktu, akselerasinya juga cukup bagus.
Jadi seperti yang disampaikan tadi bahwa akan memuncak di bulan Maret.
Dan itu bukan hanya yang kecil menengah yang di sekitar kita.
Tetapi juga seperti target utamanya adalah merepatriasi aset.
Yang besar-besar itu nanti kami perkirakan akan memang bermunculan di bulan September.
Dari 2 triliun sekarang, 2 triliun sekian, berapa persen yang berasal dari luar negeri sih itu?
Dari data yang aset yang diungkap sebesar 117 sampai sore tadi, 117 triliun.
Memang yang repatriasi aset masih di bawah 10 triliun, persisnya.
9, tetapi.
Ini sudah ada akselerasi dari beberapa hari yang lalu.
Yang repatria aset ini mulai muncul, mulai banyak.
Nah, mudah-mudahan memang ke depannya sampai dengan September itu berakhir.
Mereka butuh waktu, tapi tidak melewatkan batas waktu akhir periode yang terendah 2%.
Oke, jadi memang butuh waktu ini katanya. Anda setuju dengan itu?
Ya, semoga itu benar, bukan over optimis ya.
Dan saya menilai perlu.
Ada transparansi yang lebih baik kepada publik.
Bentuknya seperti apa?
Bentuknya adalah ini apa, pajak-pajak yang akan dikenakan ya.
Khususnya untuk wajib pajak dalam negeri.
Yang selama ini mungkin mereka membeli mobil atau membeli rumah.
Itu kan menggunakan uang yang mereka sudah bayar pajak.
Terutama pembeli rumah itu juga sudah kena PPh final.
Laporkan lagi dikenakan pajak lagi.
Ini belum tentu mereka ini juga punya uangnya untuk sekaligus bayar uang tebusan itu.
Nah, ini kan perlu dicarikan solusi juga.
Sebab kalau dibelikan ruko itu menjadi satu aset yang produktif.
Tapi kalau itu rumah tinggal dan belinya juga sudah lama.
Ini kan juga belum tentu seseorang itu punya aset.
Likuiditas untuk membayar itu.
Begini, tax amnesty itu hak.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Alvin sangat benar bahwa.
Ada misalnya orang sudah punya rumah.
Kemudian punya deposito atau nerima warisan yang ramai di media sosial.
Bagaimana? Saya kan udah bayar pajak.
Nah, kan pilihannya banyak.
Orang kan tidak mesti tax amnesty.
Membetulkan SPT kan dia bisa.
Jadi pemahaman bahwa tax amnesty itu wajib diikuti kan.
Nah, itu kan juga tidak benar.
Silakan Anda bisa menggunakan pembetulan SPT.
Kalau Anda belum melakukan pembetulan SPT.
Cuma syaratnya kalau Anda sudah membetulkan SPT.
Anda tidak bisa ikut tax amnesty.
Kalau membutuhkan SPT misalnya contoh tadi.
Saya punya mobil yang sudah saya pajar.
Bayar pajaknya dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya.
Ini uangnya sudah ada.
Punya deposito yang sudah dibayar.
Punya rumah yang ini sudah dibangun.
Silakan dimasukkan di dalam SPT.
PPh tahunannya untuk dilakukan pembetulan.
Anda tidak perlu ikut tax amnesty.
Toh juga itu kan udah dibayar juga pajak.
Sudah dibayar, selesai.
Dan kenapa harus ribut?
Yang bikin ribut ini kan orang yang pemahaman.
Dan konteks pengetahuan.
Tadinya dipikir itu tax amnesty itu.
Menyasar yang besar.
Di luar negeri.
Itu kan sebenarnya premisnya itu dulu.
Kita akan kembali setelah pesan berikut ini, kami akan kembali. Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution membantah pengampunan pajak atau tax amnesty akan berdampak pada masyarakat menengah bawah. Masyarakat diminta tidak
Tidak perlu khawatir akan menjadi korban salah sasaran.
Pelaksanaan aturan itu. Pemerintah saat ini justru menyasar masyarakat kelas atas yang menyimpan uangnya di luar negeri.
Yakinlah bahwa pemerintah akan mendahulukan untuk melaksanakan tax amnesty itu bagi mereka-mereka yang kaya, apalagi yang mempunyai uang di luar negeri. Ya, jadi saya hanya bisa bilang begitu, sisanya ya kalau ada yang mau membawa, kan sudah ada juga waktu itu yang sudah mengajukan ke Mahkamah Konstitusi, itu kan hak orang. Ya kan? Baik, kita lanjut.
Itu kan cita-citanya begitu, Mas, tadinya. Ya, betul.
Penghasilan pajak tahun lalu.
Signifikan lah begitu ya.
Jadi exploit potensi yang ada di dalam.
Untuk dipajaki itu sudah penuh.
Nah kan mikir gimana caranya lagi.
Untuk nambahin itu?
Kemudian kan logikanya.
Kalau saya tidak salah.
Di luar negeri banyak tuh orang Indonesia.
Hartanya ada di sana.
Kita tarik ke dalam caranya melihat.
Jadi begini, kita itu mengalami stagnasi.
Stagnasi pertambahan jumlah wajib pajak.
Kita dari pajak naik.
Penambahan jumlah wajib pajak baru kita tidak signifikan.
Kita harus memperlebar tax base.
Cuma basis pajaknya.
Potensi-potensi yang ada kita gali.
Kemudian ada ide tax amnesty itu seperti itu.
Kemudian repatriasi itu iya.
Karena menambah jumlah likuiditas.
Saya sejak awal hadir.
Dalam konsep penyusunan.
Undang-undang tax amnesty ini.
Diajak diskusi sama pemerintah sejak awal.
Mengenai tarif awalnya.
Repatriasi itu tarifnya.
Untuk reparasi itu satu periode pertama, dua.
Kemudian dalam pembahasan dikoreksi dan diskusi dengan DPR.
Tarif repatriasi sama dengan tarif deklarasi dalam negeri.
Yang dibedakan kemudian adalah tarif deklarasi untuk aset dari luar negeri.
Nah, repatriasi itu memang tujuan utamanya adalah menambah jumlah likuiditas di dalam negeri.
Clear itu keinginan.
Dan targetnya berapa?
Kemudian deklarasi dalam negerinya berapa?
Jadi 165 triliun uang tebusan itu dicapai dari situ.
Dari dalam lebih banyak justru.
Dari dalam deklarasi.
Selain itu kemudian ada deklarasi.
Deklarasi itu ada deklarasi dalam negeri dan deklarasi luar negeri.
Jadi deklarasinya 4.000, repatriasinya di kisaran 1.000.
Nah, ini yang sejak awal disampaikan oleh pemerintah.
Tujuan kita memang siapa?
Ya memang yang bayar pajak itu siapa sih?
Ya orang yang punya uang. Orang. Nah,
Kalau sekarang yang disasar itu bukan penghasilan tapi adalah aset.
Aset bersih, aset yang dilaporkan dikurangi dengan jumlah hutang yang dilaporkan.
Hutang yang dilaporkan maksimum untuk wajib pajak badan atau perusahaan.
Kemudian ada yang namanya nilai aset bersih.
Untuk repatriasi dan deklarasi dalam negeri.
Tergantung periode waktunya.
Nah ini apa yang disampaikan oleh pemerintah, pihak pemerintah.
Itu catatannya kakap tuh. Yang
Pengemplang yang banyak duitnya tapi nggak bayar pajak.
Saya begini, terminologi pengemplang ini kan juga harus hati-hati.
Tidak semua orang yang menyimpan di
artinya orang yang belum bayar pajak kan begitu kan
Lalu bagaimana dong?
Orang yang tidak mendeklar keseluruhan hartanya.
Gini, orang yang tidak melaporkan di luar negeri, apakah kita laporkan?
Kalau dia melaporkan dengan entitas yang lain, anak perusahaannya bagaimana?
Jadi bahasa pengemplang pajak kita gunakan itu kan juga hati-hati.
Itu. Iya, enggak, tapi pertanyaan begini, saya selalu.
Saya selalu menolak istilah penggunaan pengembalian pajak.
Katakanlah orang yang nggak bayar pajak lah.
Pengemplang itu kan orang yang harusnya bayar pajak nggak bayar pajak.
Udah kita menggunakan terminologi itu.
Begini, karena apa?
Orang yang tidak membayar pajak punya hak negara untuk melakukan.
Contoh, dengan menyita, dengan surat tagihan, dengan surat paksa dan sebagainya.
Kemudian orang menyimpan uang di luar negeri itu bukan berarti dia tidak membayar pajak di Indonesia.
Nah, kita ini kan ingin supaya orang yang menyimpan uangnya di luar negeri.
Melakukan aktivitas di Indonesia, kemudian dia mengembalikan.
Contoh sederhananya, saya punya perusahaan di Singapura.
Perusahaan saya di Indonesia.
Saya jual ke perusahaan saya di Singapura.
Bulan ini dapat untung.
Tapi ini kan hubungan istimewa, transfer pricing dan sebagainya.
Apakah dia mengemplang di Singapura?
Tentu saja itu yang bukan disasar oleh tax amnesty kan?
Lebih kayak gitu kan. Salah satunya iya. Yang
Supaya special purpose vehicle offshore transaction seperti ini itu dikembalikan kepada.
Tapi sebenarnya yang disasar adalah mereka-mereka yang tidak.
Yang punya harta tidak diakui di dalam negeri.
bukan tidak diakui
Karena itu yang mau ditarik sebenarnya.
Nah, pertanyaan saya, seberapa efektif itu sudah?
Loh, sekarang pertanyaannya adalah.
Kan itu yang selama ini kita dengar nih, media dengarnya seperti itu.
Banyak orang Indonesia yang kaya raya punya harta di luar negeri.
Yang tidak bisa ditarik karena khawatir dan lain sebagainya.
Ini diberikan keringanan buat mereka untuk mengakui dan mengembalikan harta.
Yang dari dalam negeri, dari luar negeri, udah ke dalam negeri saja.
Ya, sistem di Indonesia.
Masuk ke dalam sistem perpajakan Indonesia.
Itu kan tax amnesty kan baseline-nya kan seperti Basisnya seperti itu.
Tapi kalau dengan menggunakan istilahnya dia mengemplang pajak dan sebagainya.
Terus kemudian duit yang tidak jelas dan sebagainya.
Ya, bahasa seperti ini kan harus kita uji.
Orang dia ngemplang pajak, buktinya yang dikemplang siapa?
Kalau dia kemudian dari cuci uang, cuci uangnya siapa?
ada ppatk ada sebagainya
itu kita akan masuk ke
Itu kita akan masuk ke.
Situ kemudian.
Pak Yoga, Bapak pasti sudah mendengar bahwa banyak sejumlah pihak lah.
Saya tidak mau mengatakan banyak.
Ada beberapa pihak yang kemudian berniat untuk melakukan judicial review terhadap undang-undang ini. Sampai.
Sampai sejauh mana reaksi atau proaksi yang dilakukan oleh lembaga Bapak?
Untuk mengantisipasi jika seandainya ini terjadi?
Baik, nah pertama kami sampaikan bahwa keresahan di masyarakat.
Itu yang tentunya berdasarkan informasi-informasi yang diterima masyarakat yang tidak tepat.
Dihembuskan bahwa tax amnesty ini menyasar masyarakat golongan penghasilan rendah semacam itu.
Nah, ini yang kami berikan kenegasan di sini bahwa untuk masyarakat yang penghasilannya di bawah PTKP.
Seperti kita bicara petani, pedagang kecil, nelayan, buruh perusahaan.
Nah, di situ mereka itu bukan sasaran dari tax amnesty karena mereka bukanlah wajib pajak.
Jadi mereka tidak perlu melakukan tax amnesty, menghitung nilai hartanya misalnya rumah atau apa berapa.
Membayar tebusan sama sekali nggak ada.
Yang kedua terkait dengan tadi sudah disampaikan Pak Misbach.
Yang resah sih sebenarnya kelas menengah, Pak.
Yang resah sebenarnya kelas menengah yang baca sosial media, sebagian besar itu karyawan.
Yang sudah tiap tahun. Nah, di situ.
Iya betul. Nah, di situ seperti yang disampaikan Pak Misbakun.
Bahwa tax amnesty ini bukan wajib dipaksa.
Masih ada opsi lagi untuk melakukan pembetulan SPT.
Sepanjang harta-harta tersebut berasal dari penghasilan yang sudah dibayar di setor pajaknya.
Tapi mereka nggak masukkan ke SPT selama ini, mereka tidak juga harus melakukan amnesti pajak.
Mereka bisa lakukan pembetulan SPT saja.
Memasukkan aset itu dan selesai.
Hanya untuk kepada wajib pajak yang memang selama ini tidak melaporkan membayar pajak atas penghasilannya dengan benar.
Nah, di situlah yang dibutuhkan amnesti itu.
Nah, ini informasi informasi ini yang memang mungkin masih rancu di lapangan.
Kemudian ini juga koreksi buat kami bahwa tadi disampaikan di antara petugas pajak pun tidak seragam.
Nah, inilah yang nanti akan kami tangani. Salah satunya hari ini Dirjen kami sudah mengeluarkan peraturan Dirjen Pajak nomor 11.
Nah, di situ akan menegaskan secara tegas kepada masyarakat wajib pajak ini loh pemahaman mengenai amnesti pajak.
Ini nggak perlu ikut amnesti pajak.
Di situ juga memberikan penegasan kepada aparat kami di bawah bahwa kalau mengikuti amnesti.
nilai nilai harta yang disampaikan oleh wajib pajak ini
Tidak boleh lagi diuji, dikoreksi, dipertanyakan segala macam.
Nah, mudah-mudahan dengan itu nanti dengan Perdirjen itu yang akan kita komunikasikan secara eksternal kepada masyarakat wajib pajak.
Juga secara internal pegawai kami seluruhnya di lapangan bisa meredam isu-isu keresahan.
Sehingga tidak terjadi lagi kesalahpahaman akibat informasi yang tidak benar.
Yang pertama, tadi Pak Misbakun menyampaikan bahwa kita ini stagnan, jumlah wajib pajaknya tidak naik.
Kenapa tidak lebih intensif menjaring wajib pajak baru? Itu satu.
Yang kedua, dalam sosialisasi itu juga sering ditekankan bahwa yang tidak ikut tax amnesty ini nanti kalau ketahuan dendanya sekian, sekian, sekian.
Nah, ini yang menjadi masyarakat itu takut.
Apakah yang saya punya ini legal atau tidak.
Apakah ini harus bayar ikut tax amnesty atau tidak?
Nah, inilah kegalauan ini kemudian berkembang.
Dan yang berikutnya adalah dalam pelaksanaan tax amnesty ini itu tadi apa, komunikasinya ini masih belum beres.
Jadi sejak dulu yang didengung-dengungkan adalah yang besar-besar.
Sekarang loh.
Kok sosialisasinya kepada pegawai-pegawai juga.
Nah, masyarakat ini kan jadi bingung.
Nah, inilah kalau kemudian masyarakat.
Sebenarnya tujuannya barangkali baik saja.
Kalau misalnya Anda mau mendeklarasi sesuatu, silakan.
Karena tax amnesty sekali lagi kan memang hak begitu kan.
Iya, tapi dalam sosialisasinya juga ditekankan.
Kalau nggak ikut nanti dendanya sekian sekian.
Orang yang nggak tahu apa-apa jadi takut gitu.
Dan yang tidak boleh dilupakan adalah.
Masih ada keraguan-raguan.
Apakah benar ya di undang-undangnya ditulis tidak akan diperiksa lagi?
Nanti tahun depan diperiksa lagi mau apa?
Dan kalau biasanya wajib pajak kalau sudah berhadapan dengan petugas pajak.
Ya sudah apa pun kan.
Makanya sebagian orang membuat apa namanya petugas pajak jadi kawan ya.
Nah, makanya kan ini masih menjadi PR.
Pemerintah memulihkan kepercayaan publik kepada petugas pajak.
Apa yang disampaikan oleh Pak Alvin tadi juga benar.
Ada benarnya apa yang beliau sampaikan.
Bahwa pada saat sosialisasi perlu ditekankan kembali.
Bahwa tax amnesty ini bukan kewajiban.
Ini adalah hak.
Kemudian mengenai wajib pajak yang besar besar tadi.
Yang besar-besar tadi.
Itu mereka rata rata menggunakan konsultan.
Rata-rata mereka juga akan menunggu timing yang tepat.
Karena apa? Ada beberapa aturan.
Yang tadi mengenai repatriasi.
Ada beberapa aturan yang memang.
Nggak bisa serta merta hari ini juga.
Tidak bisa serta merta.
Karena apa? Mereka menunggu aturan.
Pada saat dia memposisikan harta mereka di luar negeri.
Menggunakan SPV, Special Purpose Vehicle.
Aturan mengenai tax amnesty yang mengenai repatriasi.
Sudah diatur mengenai sistem investasinya.
Di pasar modal seperti apa.
Masuk bank persepsinya seperti apa.
Tetapi bagaimana menggerakkan dari luar ke Indonesia?
Mengenai aturan peraturan Menteri Keuangan mengenai bagaimana perlakuan SPV kalau digerakkan di Indonesia.
Dipindahkan dari luar ke Indonesia menggunakan mekanisme apa?
Apakah cukup dengan repatriasi?
Sementara setahu kita.
SPV kan bukan cuma sekedar one dollars company.
Tapi dia ada yang profit.
Ada yang mengemban hutang yang banyak.
Ini yang belum diatur secara khusus.
Menunggu aturan mengenai special purpose vehicle inilah harus menunggu.
Sementara masih ada periode waktu sampai 30 September.
Jadi kalau menurut saya target 165 itu memang berat.
Tetapi kita memberikan semangat kepada pemerintah.
Bagaimana juga tax amnesty itu adalah untuk mengisi APBN kita.
Bangsa kita ini bangsa yang merdeka.
Yang harus mandiri dari sisi pembiayaan.
Dari pajak yang kita bayar kepada negara.
Baik, mudah-mudahan salah satunya bukan menakut-nakuti wajib pajak.
Tapi kami akan kembali dengan lanjutan dialog ini sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Mari kita lanjutkan perbincangan ini.
Dan sudah sampai ke sesi terakhir.
Saya ke Pak Yoga terlebih dahulu.
Barangkali ada yang ingin disampaikan kepada publik supaya publik juga tidak resah.
Kemudian karena begini, Pak.
Kemarin aja paling tidak saya pribadi sudah menerima dua undangan dari kawan-kawan.
Ada yang teman-teman kampus, ada teman-teman ex organisasi yang mengatakan ayo kita kumpul.
Itu aja sudah, saya saja sudah dua. Bagaimana, Pak? Ya, baik. Jadi pertama tax amnesty ini sebenarnya memberikan peluang, jadi bisa dimanfaatkan bagi wajib pajak yang selama ini tidak melaksanakan.
Kewajibannya dengan baik. Untuk masyarakat secara keseluruhan nggak perlu ada kekhawatiran, keresahan, ketakutan dengan adanya tax amnesty ini. Masyarakat yang penghasilannya di bawah PTKP mereka bukan objek. Masyarakat yang sudah membayar pajak dengan benar, mereka nggak perlu melakukan tax amnesty. Jelas itu bahwa ini pilihan saja, mereka bisa lakukan pembetulan SPT.
Nah, ini hal-hal seperti ini yang kami akan segera jelaskan kepada masyarakat.
Yang sudah kita buat Perdirjen Pajaknya.
Kita juga akan komunikasikan kepada aparat aparat kami di lapangan.
Sehingga bisa memberikan pemahaman kepada masyarakat dengan sebaik mungkin.
Sehingga tidak ada lagi kekhawatiran-kekhawatiran.
Namun demikian kami juga menghimbau kepada wajib pajak yang memang akan memanfaatkan tax amnesty.
Karena mendapatkan manfaat yang besar dari situ.
Kami meminta agar segera saja, tidak perlu menunggu di akhir bulan September.
Karena di situ nanti akan terjadi lonjakan masyarakat wajib pajak yang mendaftarkan tax amnesty.
Itu saja mungkin dari kami.
Terima kasih Pak Yoga atas kebersamaannya dengan CNN.
Indonesia Prime News malam ini.
Terima kasih, selamat malam.
Selamat malam, Pak.
Alvin, silakan.
Ya, yang pertama saya menilai ya bahwa tax amnesty ini seharusnya dikembalikan lagi.
Prioritaskan kepada yang besar-besar yang memang sudah punya.
Pemerintah katanya sudah punya listnya.
Misalnya mereka yang namanya sempat muncul di Panama Papers.
Yang kedua adalah pelaksanaan dari tax amnesty ini harus mempertimbangkan kondisi kejiwaan masyarakat.
Jangankan diundang untuk menghadiri sosialisasi.
Jujur saja lah, setiap kali kita terima surat yang itu stempelnya Dirjen Pajak.
Itu isinya udah gini aja kan, apa pun isinya kan.
Apalagi ini diundang.
Jadi kejiwaan ini perlu dipertimbangkan dan jangan diabaikan.
Yang terakhir adalah bahwa sekarang ini yang justru yang sudah goyah galau.
Ya, kelas-kelas pekerja, profesional dan sebagainya.
Nah, kalau middle class ini sudah goyah, ini berbahaya buat ekonomi nasional.
Jangan lupa tahun 98 ekonomi kita ambruk karena middle classnya ini.
Ini terdampak berat.
Nah, kalau ini nanti middle class ini juga goyah, saya khawatir itu akan. Anda mau
Katakan begini, ingat 98, ingat 98 gitu maksudnya.
Saya tidak mengatakan itu. Tapi kalau middle class ini sudah goyah.
Akan berdampak terhadap perputaran ekonomi.
Dan kalau ekonomi juga sudah goyah, nanti pasti masuk ke DPR lagi.
Ya, oke. Silakan Mas.
Apa yang disampaikan oleh Malah.
Mas Alvito, Pak Alvin dan sebagainya dan kemudian berkembang di masyarakat ini menjadi concern bagi kita di DPR.
Kemarin kita rapat dengan Menteri Keuangan, Bu Sri Mulyani, sudah kita sampaikan beberapa kekhawatiran kita.
Mengenai pelaksanaan timetable di tax amnesty ini juga kita sampaikan.
Besok hari Rabu kita rapat lagi, kita akan menyampaikan hal yang sama mengenai bagaimana menjaga tax amnesty ini.
Kemudian tidak menimbulkan kekhawatiran kekhawatiran yang tidak perlu.
Ketakutan-ketakutan yang tidak perlu.
Dan paranoida di masyarakat kelas menengah yang disampaikan itu.
Jadi memang intensitas kemudian komunikasinya itu metodenya harus dirubah.
Seperti apa ya nanti itu pemerintah harus punya jalan keluarnya.
Karena apa? Sekarang dengan era media sosial yang begitu kuat, WhatsApp group seperti apa, Twitter seperti apa, Facebook seperti apa.
Kan sarana-sarana ini kan bisa dijelaskan dengan baik mengenai.
Pemerintah harus masuk ke sana untuk memberikan pencerahan.
Ya, program-program tadi yang saya disampaikan oleh Pak Estu Yoga bahwa mereka harus memperbaiki komunikasi, iya.
Tidak perlu ada kekhawatiran, kemudian sudah ada per dirjen nomor 11 dan sebagainya.
Nah, ini kan tinggal bagaimana intensitas.
Intensitas menjelaskan kepada masyarakat, kemudian masyarakat supaya mengerti secara mendasar.
Kemudian pemahamannya itu menjadi terbuka bahwa ini adalah bukan kewajiban.
Tapi bisa digunakan, tapi juga bisa tidak digunakan.
Langkah selanjutnya juga sebenarnya melakukan pendekatan-pendekatan serius, intensif.
Dan berkelanjutan terhadap mereka-mereka yang berencana untuk melakukan judicial review ya seharusnya.
Ini yang mengenai berkaitan dengan judicial review, kita juga harus hati-hati menangani ini.
Di dalam sistem judicial review kita sebagai negara yang demokrasi, kita harus menghormati hak-hak untuk melakukan demokrasi.
Bagian dari itu.
Pendekatannya juga harus baik, bisa menjelaskan duduk perkaranya dengan baik.
Substansial, prosedur demokrasinya, prosedur konstitusinya, kemudian filosofi hukumnya.
Kemudian pelaksanaan di pemerintahan seperti itu.
Pak Alvin di Ombudsman juga sudah menjelaskan sampai saat ini belum ada masalah secara maladministrasi di sana lah.
Ini penting untuk dijaga supaya keep on sampai pelaksanaan ini berjalan.
Undang-undang ini adalah upaya pemerintah yang luar biasa untuk memperbaiki tax base kita.
Keinginan Bapak Presiden Jokowi supaya kita tidak menerapkan.
Tarif pajak yang tinggi supaya tax base kita melebar sehingga tarif pajak yang rendah itu bisa diterapkan di Indonesia.
terima kasih bapak bapak
Kita tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Kayaknya ini bukan perdebatan yang selesai satu malam karena tax amnesty masih dilaksanakan dan upaya untuk mencapai berapa?
165 triliun itu masih jauh panggang dari api.
Terima kasih sekali lagi dan kita lihat perkembangannya.